Sementara itu kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat diserbu wisatawan.
Selasa pagi kemacetan parah terjadi di Simpang Gadok.
Dan untuk mengurai kemacetan, polisi melakukan rekayasa lalu lintas.
Berupa sistem buka tutup jalan.
Antrean kendaraan sepanjang lebih dari 5 km terjadi dari gerbang keluar tol Ciawi mengarah ke puncak Selasa pagi.
Ribuan kendaraan padat merayap saat melintasi Simpang Gadog.
Meski harus berjibaku dengan kemacetan panjang,
Sejumlah wisatawan mengaku terbiasa dengan kepadatan lalu lintas di puncak.
Mereka memanfaatkan libur Hari Raya Nyepi untuk melancong.
Habis buat anak-anak aja, buat ngiburin anak-anak aja, iseng aja daripada di rumah bengong gitu. Apa ya? Ya habis cuman sini doang yang bisa refreshing di daerah ibu kota kan, yang dekat dari ibu kota juga cuman di puncak doang kan, ya udah. Ya memang menikmati lah, menikmati liburan demi keluarga. Kebetulan memang mau ke salah satu objek wisata di Puncak gitu. Kita udah rencanakan.
Jadi ya memang nikmati aja lah, memang udah tahu macet kok gitu.
Sekitar 200 personel Polres Bogor diturunkan untuk mengatur arus kendaraan.
Guna mencegah terjadinya penumpukan kendaraan di Simpang Gadog,
Polisi melakukan rekayasa lalu lintas dengan sistem buka tutup jalan.
Lebih disarankan melewati jalur puncak yang sudah kita siapkan.
Karena one way ini kan sudah memudahkan masyarakat untuk lebih mudah mempercepat kendaraan segala macamnya.
Namun ada juga yang harus kita
Pending karena kita lebih memprioritaskan volume kendaraan yang lebih banyak.
Misalkan pagi hari kan lebih banyak dari bawah ke atas, kira-kira seperti itu.
Pukul 7.30 pagi hingga 11 siang, arus kendaraan berlaku satu arah dari Simpang Gadog menuju Puncak.
Sementara dari arah sebaliknya ditutup.
Arus kendaraan satu arah dari Puncak menuju Simpang Gadog diberlakukan mulai pukul 1 siang hingga 5 sore.
Namun sistem buka tutup ini berlaku situasional, tergantung kondisi lalu lintas.
Sedikitnya lebih dari 10.000 kendaraan yang datang dari Jakarta terus memadati wilayah pegunungan di Bogor.
Selain lonjakan arus wisata, kemacetan juga diperparah oleh arus motor yang melawan arah.
Pantauan udara dari drone TMC Polres Bogor menunjukkan kemacetan melapis di bibir tol Ciawi, Simpang Gadog, dan Mega Mendung.
Dari pantauan udara kamera drone TMC Polres Bogor,
Terlihat kendaraan wisata yang datang dari arah Jakarta menuju Puncak Bogor terjebak kemacetan parah.
Antrean kendaraan yang berlapis terjadi di ruas gerbang tol Ciawi kilometer 43, Simpang Gadog hingga kawasan Megamendung.
Selain lonjakan volume kendaraan, kemacetan juga diperparah oleh pengendara motor yang nekat melawan arah.
Akibatnya, petugas Satlantas tempat terpaksa melakukan buka tutup jalur.
Serta memberlakukan sistem satu arah untuk mengurangi kemacetan.
Tercatat lebih dari 10.000 kendaraan berjejalan masuk ke area wisata pegunungan tersebut.
Pemberlakuan ini sendiri kita lakukan sampai pukul 11.00.
Namun itu juga situasional, jika dikira kita jamnya sudah agak landai, kita bisa percepat lagi jam 10.30.
Kendaraan itu data dari gerbang tol Ciawi.
Diperkirakan puncak arus balik wisata libur Hari Raya Nyepi ini akan mengalami lonjakan pada Selasa sore.
Rencananya petugas akan membuka arus turun.
Mulai pukul 2 siang hingga malam nanti.
Muhammad Juanda, Bogor.